Dorongan untuk memanggil Presiden Jokowi hadir ke sidang sengketa Pilpres juga disuarakan Koalisi Masyarakat Sipil untuk Demokrasi dan Anti Korupsi.
Koalisi Sipil menilai Jokowi perlu dihadirkan untuk mengetahui perannya dalam mempengaruhi proses penyelenggaraan pemilu.
Baik terkait penyaluran bansos, pengerahan ASN, dan juga penunjukan pejabat-pejabat pelaksana kepala daerah hingga ketidaknetralan aparat.
Kami pandang menjadi sentral di dalam proses persidangan, terutama pembuktian di MK.
Yaitu berkaitan dengan peran dari Presiden Republik Indonesia di dalam mempengaruhi proses penyelenggaraan pemilu.
Baik itu melalui penyaluran bantuan sosial, melalui pengerahan aparatur sipil negara.
Melalui penunjukan pejabat-pejabat pelaksana atau penjabat kepala daerah.
Yang dilaporkan berkaitan dengan aparat keamanan, baik itu TNI maupun juga Polri.
Nah, banyak sekali pernyataan-pernyataan dari setidaknya 8 menteri yang tadi kami sebutkan.
Yang sangat berhubungan dengan bagaimana proses penyelenggaraan pemilu dipengaruhi.
Sehingga bisa menguntungkan pasangan calon tertentu saja.
Saudara, Jumat esok Mahkamah Konstitusi memanggil 4 menteri kabinet untuk dimintai keterangan.
Dalam sidang sengketa pemilu presiden 2024.
Namun Ketua MK bilang pemanggilan keempat menteri ini bukan mengabulkan permintaan pemohon.
Tetapi kesepakatan para hakim MK.
Berdasarkan hasil rapat yang mulia para hakim tadi pagi.
Yang pertama yang perlu didengar oleh mahkamah adalah.
Saudara Muhajir Effendi, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan
Kemudian yang kedua, Bapak Airlangga Hartarto, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Tiga, Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Empat, Ibu Tri Risma Harini, Menteri Sosial.
Persoalan bansos jadi sorotan dalam sidang sengketa Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Guna mengonfirmasi soal aliran dana hingga tuduhan alat politis untuk memenangkan paslon.
Mahkamah Konstitusi meminta kesaksian dari 4 Menteri Jokowi.
Keempat menteri itu adalah Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Menko PMK Muhadjir Effendy, Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menegaskan,
Risma yang juga kader PDIP dipastikan siap memberikan keterangan kepada MK Jumat besok.
Namun apakah ada arahan khusus dari Ketum PDIP Megawati Soekarno Putri? Puan enggan merinci.
Bu Risma dipanggil ke MK ya jadi saksi, apakah ada arahan khusus gitu Mbak dari Ibu ke Bu Risma untuk besok menyampaikan keterangan? Siap untuk memberikan keterangan. Kita harus berusaha.
Sementara itu, Menteri Sosial Tri Rismaharini mengaku
Tak ada persiapan khusus pada kehadirannya di MK Jumat besok.
Risma juga bilang tak ada arahan apa pun baik dari Presiden Jokowi maupun dari PDI Perjuangan.
Tapi besok pasti datang, Bu, ya? Ya.
Ya nggak tahu, aku belum tahu pertanyaannya.
Iya kan, tergantung pertanyaannya toh.
Enggak ada, enggak ada.
Menteri Koordinator Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Juga mengaku siap bersaksi di sidang sengketa Pilpres.
Namun Muhadjir menyebut terpaksa membatalkan perjalanan dinas ke Mesir.
Untuk mengantar bantuan demi menghadiri panggilan MK.
Oh iya, iya, makanya saya harus segera balik ke Jakarta untuk insya Allah.
Saya mestinya hari ini berada di Kairo untuk menyerahkan bantuan kemanusiaan untuk Palestina.
Tapi kemarin malam karena ada undangan dari MK.
Maka saya lebih memilih panggilan MK lah.
Karena itu adalah bagian dari tugas.
Yang menurut saya lebih urgen.
Jam berapa besok kemungkinan, Pak?
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengaku telah menerima undangan dari MK.
Bahkan Ketua Umum Partai Golkar ini mengaku siap.
Jika pertanyaan akan mengarah pada mekanisme penyaluran bansos.
Ya, insya Allah saya hadir. Undangan sudah saya terima tadi malam.
Ya, tentu kami lihat undangannya dan juga apa yang diharapkan.
Dari pemerintah tentu kita akan menjelaskan mengenai mekanisme APBN.
Kemudian bicara mengenai bansos, bicara dengan perlinsos.
Dan berbagai hal yang sifatnya pemerintahan saja.
Sebelumnya dalam sidang pendahuluan minggu lalu,
Pihak Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud dalam permohonannya menyebut.
Pemerintahan Presiden Joko Widodo mengerahkan sumber daya negara untuk membantu memenangkan Prabowo.
Utamanya melalui penggelontoran bansos secara jor-joran.
Dalam APBN 2024, pemerintah mengalokasikan anggaran perlindungan sosial.
Anggaran perlindungan sosial itu mencakup dana bantuan langsung tunai.
Dan program Keluarga Harapan serta bantuan pangan non-tunai.
Anggaran perlindungan sosial di APBN 2024 naik hingga 20 triliun rupiah.
Di awal Februari lalu, menjelang pemilu.
Presiden Jokowi mencairkan bantuan langsung tunai mitigasi risiko pangan.
Sebesar Rp200.000 per bulan.
Pada 18,8 juta keluarga penerima manfaat.
BLT baru ini dicairkan 3 bulan sekaligus.
Sehingga keluarga penerima manfaat akan menerima uang Rp600.000.

Joko Widodo memastikan keempat menterinya akan bersaksi di sidang sengketa Pilpres Jumat mendatang.
Jokowi menegaskan, para menteri yang akan bersaksi nantinya
Akan menjelaskan apa yang sudah dilakukan terkait dengan tugasnya.
Namun, Jokowi enggan berkomentar soal tudingan politisasi bansos yang dilakukannya.
Demi memenangkan pasangan Prabowo Gibran.
Jokowi kembali menegaskan dirinya tak ingin mengomentari yang berkaitan dengan persidangan di MK.
Para pedagang. Ya.
Apa yang sudah dilakukan masing-masing menteri.
Kalau Bu Menteri Keuangan misalnya mengenai anggaran seperti apa.
MK secara resmi telah mengirimkan surat pemanggilan kepada 4 menteri.
Hadir di sidang sengketa Pilpres.
MK menyebut keterangan keempat menteri ini untuk didalami.
Sebagaimana dalil para pemohon, bukti yang diajukan.
Hingga jawaban pihak terkait.